Sudah sekian tahun berlalu, tetap saja saya masih nggak merasa aman.
Tetap saja saya takut suatu hari Aini akan dirampas dari tangan. Ayo, Rizky. Om, maafin papa saya, Om. Ya mungkin tadi papa
Sakit banget ya, Om. Aku yakin, Om, kalau Papa itu nggak sengaja. Karena aku tahu Papa bukan kayak gitu orangnya. Om, tolong Om sekali lagi maafin Papa aku ya, Om. Dia bukan papa kamu, Zahira.
Percaya sama Om.
Meskipun kita tidak pernah bersama-sama.
Tapi Om ini adalah ayah kandung kamu.
Prabu merebut kamu dari Om.
Akhirnya kita terpisah.
Aku bukan anaknya Om.
Ya mungkin Om salah orang kali.
Mungkin yang dimaksud Om itu Zahira yang lain.
Dan mungkin anaknya Om itu direbut sama Prabu yang lain.
Karena aku ini anaknya Pak Prabu Wijaya, Om.
Bukan anaknya.
Bukan Zahira yang lain.
Bukan Prabu yang lain.
Ingatan Om sedikit-sedikit mulai pulih.
Om sangat begitu mencintai Aini.
Kalung yang pernah berada di leher kamu.
Yang Aini berikan kepada kamu.
Itu adalah pemberian Om Zahira.
Kalau kamu bukan anak.
Bohong.
Mungkin Aina memberikan kalung itu sama kamu.
Om adalah ayah kandung kamu.
Om bisa merasakan.
Om begitu sayang sekali sama kamu.
Hubungan batin antara orang tua dan anak.
Itu tidak mungkin luntur.
biar ku lihat
biar ku lihat
Kita tidak pernah bertemu.
Coba kamu rasakan batin ini.
Om adalah ayah kamu.
Kamu adalah anak Om.
Mana mungkin ibu kamu memberikan kalung itu sama kamu.
Mana mungkin, sayang.
Lepasin aku, Man. Kamu gak usah ikut campur deh, Man.
Awas, lepasin aku.
Non, kenapa sih, Non?
Mas, lepasin aku, Mas. Non cerita sama
Ma, lepasin aku, Ma.
Non belum lupa kan?
Aku selalu ada buat Non.
Non belum lupa itu kan?
Aku nggak mau Non kenapa-napa, Non.
Kalau Non mau ngelampiasin emosi Non,
Lo boleh pukul aku.
tapi jangan kemana mana oke non
No.
Non kenapa, Non?
Non cerita dong sama aku, Non.
Aku gak bisa cerita sekarang, Man.
Aku tahu, Man, kalau kamu peduli dan kamu ingin ngebantu aku.
Aku tahu, Mas.
Tapi aku nggak bisa cerita sekarang.
Ya.
Kenapa dia begitu ngotot kalau aku anaknya?
Aku anak papa kan, ya Allah.
Aku takut kalau.
Ternyata aku bukan anaknya papa.
Aku gak sanggup ya Allah.
Bu, nih Ibu minum dulu.
udah dong ibu
Jangan marah-marah terus, Bu.
Kita juga tahu kan.
Ini dari dulu kayak gitu.
Ibu harus sabar.
Kamu bilang ibu harus sabar.
Ibu nggak bisa, Amira, kalau dihina dan melakukan seperti itu.
Memangnya dia siapa?
Oh, mungkin karena dia ibunya Rizky.
Bukan gitu dong, Bu.
Ya buktinya kamu bela-belain dia.
Amira, dia tuh nggak punya.

dia tuh orang jahat amirah
Dia itu orang jahat, Amira. Lagi ngapain sih kamu deket-deket sama dia?
Kamu tuh mau ya menyakiti hati ibu lagi?
Maksud Amira.
Amira cuma nggak mau ibu terlalu dendam sama dia, Bu.
Mau gimana juga Bu Leni itu pemilik kampus tempat Amirah kerja kan?
Amira nggak mau ibu sakit terlalu banyak mikirin dia, Bu.
Ibu kan tahu Amira sayang banget sama Ibu.
Amira.
Kamu dengerin ibu ya.
Nggak ada satu orang pun yang Ibu biarkan untuk menginjak-injak martabat kita.
Mas, loh, kok bibirnya memar begitu?
Kamu nggak usah panik.
Ini cuma memar biasa.
Apa lagi sih?
Ya, aku tahu ini cuma memar biasa.
Tapi kan nggak mungkin bisa memar kalau nggak ada sebab akibat kan?
Saya berkelahi dengan Prabu Wijaya.
Berkelahi dengan Prabu Wijaya.
Salah apa? Prabu Wijaya itu rekan bisnis besar saya.
Dia itu orang penting, Mas. Mas.
Memberikan saya support, mendukung saya.
Bukan malah mencari masalah dengan Prabu Wijaya. Bisa-bisa hancur bisnis. Cukup! Saya tidak mau.
saya tidak mau lihat otot kamu
Atur saya.
Mau berantem sama siapa pun itu bukan urusan kamu.
Karena kamu itu bukan siapa-siapa saya.
Kamu itu bukan
Saya.
kamu bukan istri saya

Besar.
Sudah sekian tahun berlalu, tetap saja saya masih nggak merasa aman.
Tetap saja saya takut suatu hari Aini akan dirampas dari tangan.